Kayaknya bakalan seru kuliah di sini.
Bareng sama Meka yang baik dan rajin banget.
Dan juga ada badai.
Aku udah ngerusakin laptop yang kamu pinjemin sama aku.
Tapi aku janji aku bakal gantiin laptop itu.
Ya ampun, Meka, kamu jangan kayak gitu dong.
Kayak sama siapa aja deh.
Udah, kamu gak usah mikirin soal laptop itu ya.
Pokoknya sekarang mendingan kamu fokus aja sama lomba kamu.
Tapi masalahnya aku kan gak enak.
Udah tenang aja, pokoknya sekarang kamu fokus nyelesain tugas kamu.
karena kan waktunya tinggal
Tinggal dikit lagi.
Aku janji, aku pasti bakalan selalu ngebantuin kamu.
Eh, aku pergi keluar dulu ya mau beli minum.
Kamu gak apa-apa kan aku tinggalin?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Tasnya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
Aku.
Aku
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
aku mau ke rumah
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
Aku.
Aku
Aku.
Gino.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ini? Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Dan
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Itu kamu buat karya tulis pakai tulisan tangan?
Kamu tahu nggak, Meka ngambil tema karya tulisnya itu tentang fotografi.
Dan dia juga ngambil angle fenomena selfie di kalangan anak muda.
Tapi bukannya deadline-nya besok?
Gimana kalau ngerjainnya pakai laptop aku?
Kita kerjain di perpus.
Ide bagus tuh Meka, bener apa katanya Bimo.
Lagian capek juga kan kalau misalkan kamu nulis pakai tangan.

Kamu? Alhamdulillah baik.
Om sering lihat kamu di sekeliling sini.
Kenapa kamu gak kuliah saja di sini, Dina?
Pengennya sih gitu, cuman.
Aku pikir-pikir lagi deh.
Sekalian mau nanya dulu kan sama mama sama papa.
Oh ya udah kalau gitu.
Salam buat papa.
Ya, nanti disalamin.
Kamu punya tema sama judul bagus, oke.
Tapi menurut aku ya.
Alangkah sebaiknya sih kamu ngelampirin foto-foto di sini sebagai bukti valid.
Tuh, pas banget kan?
Buat ngelengkapin karya kamu.
Kayaknya bakalan seru kuliah di sini.
Bareng sama Meka yang baik dan rajin banget.
Oh iya, kalau dipikir-pikir, Medina kok nggak nyamperin kita ya?
Mungkin ada urusan kali sama Pak Ridwan.
Iya juga sih. Yaudah kalau gitu aku pulang ya.
Bareng aku ya. Aku antar.
Gak usah, ini masih sore kok. Aku bisa pulang sendiri.
Beliin Ivan buku dong, Bu.
Van, apa sih? Kok cengeng banget?
Kan tadi ibu bilang ntar aja kalau ada uangnya, nanti dibeliin kok.
Tapi Ivan maunya sekarang, Bu.
Ya terus gimana, uangnya nggak ada, mau dipaksa?
Kamu kenapa sih kok nggak ngerti?
Kenapa, Van? Kok kamu nangis?
Kenapa sih, Ivan?
Apaan sih Aida?
eh eh ini uang mereka
Ini ada uang nih 200 ribu.
Tapi itu uang Meka.
Ivan cucu ibu bukan?
Cucu ibu kan?
Dia mau beli buku pakai uang ini.
Kapan sih kamu sadar untuk menghargai orang lain?
Ya Allah, Meka.
Ya Allah.
pas main di negara abyur
maafkan di rumah

Jadi aku udah mutusin.
Kalau aku bakal tetap kuliah di Jakarta.
Tiba-tiba kamu berubah pikiran?
Kalau di Jakarta?
Kamu mau kuliah di mana?
Aku pengen kuliah di tempat yang sama kayak Meka, Mah.
Tapi boleh nggak?
Kalau mama sih.
Kalau mama setuju,
Papa juga pasti setuju dong.
Karena ada Om Ridwan di sana.
Kenapa Mama langsung setuju?
Apa mama ngebolehin cuman karena Meka?
Bukan karena aku.
bukan karena aku
Sampai jumpa.